Hari ini semifinal BNI Sirkuit Nasional digelar di Batam, Kepulauan Riau.
Kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Syifa Hanifah di lokasi pertandingan.
Kalau kita ketahui ya, ini hari ini adalah babak semifinal untuk menjaring talenta-talenta muda pebulu tangkis.
Yang nantinya akan masuk ke final. Anda melihat bagaimana persiapan untuk pertandingan hari ini?
Selamat siang, Puspa. Memang hari ini Jumat 24 Februari 2023 menjadi hari semifinal dari BNI Sirkuit Nasional B Kepulauan Riau.
Yang dilakukan di Batam, di mana acara ini dilakukan di GOR PB Banda.
Tepatnya di Kota Batam, Kepulauan Riau, yang nantinya sebetulnya akan mulai pukul 2 siang.
Memang sejak tadi pagi saya sudah melihat bahwa di GOR ini sudah ada panitia-panitia dan juga yang sudah berkoordinasi dengan wasit.
Kemudian juga hakim garis, mereka sudah melakukan koordinasi untuk melakukan persiapan untuk pertandingan semifinal hari ini.
Dan memang dari pelatih maupun dari atlet sendiri mereka memang baru saja mulai berdatangan.
Pukul 1 siang dan sudah melakukan pemanasan untuk nantinya bersiap-siap bertanding di semifinal hari ini.
Jika memang persiapan dari panitia sendiri, tadi saya sudah bertanya bahwa memang untuk hari ini, semifinal hari ini.
Akan ada 20 pertandingan yang akan dilakukan di 3 lapangan di GOR ini.
Jadi memang sudah disediakan 3 lapangan, kemudian juga ada total ada 15 wasit yang terdiri dari 4 wasit nasional dan juga 11 wasit dari provinsi. Kemudian juga
Hakim garis yang terdiri dari hakim garis itu sendiri dan juga ada beberapa atlet usia taruna yang juga ikut membantu untuk berkoordinasi dengan wasit.
Untuk memastikan bahwa pertandingan ini berjalan sesuai dengan aturan dan juga berjalan dengan lancar.
Kemudian memang jika melihat pertandingan ini dari total awal dari tanggal 20 Februari dimulai ada 446 atlet dari 125 klub se-Indonesia.
Yang sudah dikurasi selama 4 hari pertandingan dan memasuki hari kelima hari ini, semifinal sudah menjadi 56 atlet yang terdiri dari 24 atlet tunggal dan juga 32 atlet ganda.
Kemudian nanti mereka akan bertanding pada hari ini mulai nanti pukul 2 untuk memperebutkan posisi final pada besok hari Sabtu.
Yang nantinya akan berkurang setengahnya dari 56 atlet menjadi 28 atlet.
Kemudian memang untuk pertandingan semifinal hari ini.
Ada tiga kategori kelompok usia yang memang masuk ke kelompok B, yaitu usia dini di bawah 11 tahun, usia anak-anak di bawah 13 tahun, dan juga usia pemula di bawah 15 tahun.
Mereka nantinya akan bertanding dengan ada 10 kategori, yaitu dari tunggal usia dini putri dan juga putra, kemudian juga tunggal anak-anak putra dan putri.
Tunggal pemula putra dan putri, dan juga ada ganda anak anak pemula.
Dan juga pemula putra dan putri. Jadi memang untuk kategori usia dini mereka tidak dipertandingkan dalam kelompok ganda.
Dan memang untuk Sirnas Batam ini mereka menggunakan sistem eliminasi ataupun sistem gugur.
Di mana satu pertandingan nantinya akan ada game, maksimal ada 3 game dengan skor yang dituju itu 21 skornya.
Kemudian juga jika nantinya akan ada seri atau selisihnya kurang dari dua akan terus dimainkan.
Dan jika melihat dari hasil pertandingan kemarin di tanggal 23 Februari ini sebelum masuk ke semifinal.
Memang persaingan cukup sengit jika dilihat dari hasilnya, namun jika melihat dari statistik skor.
Kemudian juga performa ini yang memang bertahan dan juga terlihat cukup unggul.
Klub-klubnya yaitu seperti Mansion Axis, Jarum dan juga Jaya Raya yang memang mereka cukup mendominasi.
Dari para.
Atlet hari ini ada sekitar 56 atlet yang memang cukup dominan dari beberapa klub tersebut.
Yang memang jika kita lihat dari BNI Sirkuit ini sendiri.
Memang dilaksanakan di 12 kota yang memang bertujuan untuk mencari bibit-bibit unggul.
Untuk nantinya menjadi atlet bulu tangkis andalan dari tanah air yang memang diharapkan dapat mengharumkan nama Indonesia di tingkat internasional.
Oke, sudah pasti kalau semifinal ini atlet-atletnya adalah unggulan.
Jadi dipastikan partai-partai yang tersaji di semifinal hari ini penuh dengan keseruan ya.
Terima kasih banyak produser lapangan CNN Indonesia.
Syifa Hanifah melaporkan dari Batam.